BNI Sirkuit Nasional A 2023 Seri Banten telah memasuki babak final.
Partai-partai final mulai dimainkan semenjak pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat di Gor Alun-Alun Maulana Yusuf, Kota Serang, Banten.
Babak final Sirnas A 2023 Banten dibuka partai Derby PB Djarum yang mempertemukan pasangan ganda Taruna Putri Felicia Christina Bernadine Wardana melawan Isyana Meida Rinjaini Nastin.
Felicia Bernadine gagal melakukan revans atas Isyana Rinjani yang juga mengalahkan mereka di Sirnas A Seri Bandung lalu.
Pasangan Isyana Rinjani menjadi juara di kategori ganda taruna putri usai menang dua set sekaligus.
21-12, 21-14. Strateginya tadi yang udah direncanain di dalam lapangan kayak kurang jalan. Jadi kayak agak melenceng dari rencana awal. Tapi ya kita tetap berusaha buat bisa keluar dari jalan, dari kesulitan di dalam lapangan sih.
Mainnya kurang enak aja sih.
Strateginya udah diatur, tapi gimana ya, namanya lagi nggak enak main, nggak masuk semua gitu.
Sementara itu di sektor tunggal remaja putri, salah satu atlet yang digadang-gadang punya potensi besar untuk masuk ke pelatnas PBSI, Jolin Angelia berhasil menaklukkan Evelyn Parapat yang juga berasal dari PB Djarum.
Ya mungkin dari awal juga udah nggak gampang ya, ketemunya juga udah yang lumayan.
Ada nama, tapi ya gimana kita menjaga konsistensinya aja sih dari awal sampai akhir kan, kondisinya juga harus dijaga, doa juga jangan lupa, itu aja sih.
Pemain muda potensial lainnya, Muhammad Zaki Ubaidillah yang dari PB Djarum bermain di kategori tunggal Taruna Putra.
Meski baru berusia 16 tahun, mampu memenangkan partai final dengan penampilan apik.
Zaki menang atas lawannya Jaden Abdullah Usman.
Dari PB Mansion Exis, 2 set langsung.
21-12, 21-15. Ya, alhamdulillah bisa menangkan pertandingan tadi sih dan tidak cedera juga sih. Menyelesaikan dengan baik.
Di sirkuit nasional A 2023 Seri Banten ini, dominasi PB Djarum masih belum tergoyahkan.
Gelar juara berhasil diboyong dari 15 yang diperebutkan.
Manto, Serang, Banten.